Ganjar Wicaksono, Didi Niswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Terus dia latihan sebelum dia preparation untuk ke si high schoolnya itu. Kalau lu ada preparation private, barang private coach gitu kah?
Tetapi dalam jutaan tahun itu sedikit sekali terjadi anomali.